Sekolah asrama. Dan bukan hanya itu, semua aturan yang dibikin oleh Mama Adriana, Papi akan berlakukan lagi. Papi kecewa sama kamu. Satu namanya Boy.
Oh iya, untuk urusan administrasi telah diselesaikan oleh Angel, Bu.
Kok bisa ya, Sus? Padahal anak saya itu udah putus sama Angel.
Waktu pingsan aja.
Eh, tunggu, tunggu. Waktu pingsan anak saya kok sebut nama Reva ya?
Aduh, anak saya jangan.
Ya udah deh.
Makasih, Suster. Sama-sama.
Meni geumeun kieu euy sararepi eueuh si Abah eueuh Neng Raya teh. Wah.
Takutnya aya Neng Kunti.
Telepon si Abah we lah.
Abah, aduh Bah.
Abah nggak ada sehari sama Neng Raya teh.
Selasa seminggu, Bah.
Kumaha Neng Raya, balapannya menang?
Labu.
Abah lamun.
Innalillahi. Benar.
Beginian. Ya Allah.
Kumaha tuh?
I see you dong.
Aduh, aduh, aduh, aduh, Neng.
Aduh, Neng, kunaon?
Labu atuh, Neng.
Aduh, aing aduh.
Maafin Om Dudung ya, Neng.
Ya, aduh, Om Dudung ada di sana, Neng.
Ya sudah tuh, Abah.
Saya mah bantu doa di sini ya.
Walaupun doa saya teh belum tentu dikabul.
Tapi saya mah tetap berdoa sama Allah.
Supaya si Neng teh sembuh ya, Abah ya.
Doakeun Neng terus nya.
Itu kumaha tuh?
Iya, malam.
Pak, masih ada tugas buat saya?
Udah, kamu boleh pulang.
Terima kasih, Pak.
Tadi saya dikerjain teman-temannya Non Reva, Pak.
Bener kan, Mas?
Aku bilang juga apa?
Kamu dikerjain sama temen-temennya Reva. Oh my God.
Pak, Bu, saya permisi.
Lihat sendiri kan?
Oh ya, Mas.
Bentar, aku menyusul.
Bagas ada yang pengen aku omongin. Mas duluan.
Yang saya akan kasih ke kamu.
Karena kerja kamu bagus.
Untuk ambil HP-nya Reva.

Orang suruhan untuk ambil HP-nya Reva.
Terserah kamu, kamu mau bayar berapa.
Atau nggak kamu kasih duit sama sekali juga nggak masalah.
Itu bukan urusan saya.
Tadi si Adriana.
Kasih uang ke Bagas.
Aduh.
Tadi gue gak denger bener-bener sih.
Soalnya susah juga, posisi gue kan di atas.
Mereka di bawah.
Jadi gue gak bisa dengar lagi mereka ngomong apa.
Apa jangan-jangan?
Kok bodyguard bokap lo jauh?
Gue ya.
Dalam waktu cepat.
Kalau barang curian itu.
Pasti langsung dijual sama orangnya.
Karena dia mau nyari aman.
Gue udah cari-cari gak ketemu.
Udah pasti dijual sama orangnya.
Ya.
Jangan-jangan bener lagi kata Boy.
Kalau sebenarnya Bagas itu.
Jadi kemarin itu yang waktu gue ditodong.

Itu Adriana juga yang ngerencanain.
Semua. Dan orang-orang yang nodong gue tuh.
Berarti suruhannya Bagas.
Kenalannya Bagas semua.
Pantesan aja ya.
Kemarin tuh mereka lebih milih.
Ngambil HP gue daripada motor atau nggak dompet.
Karena tuh lebih gampang.
emang adriana tuh keterempuan
Adriana tuh keterima.
Papi benar-benar kecewa sama teman-teman kamu.
Ternyata teman-teman kamu.
Adalah anak-anak yang kurang ajar.
Dia seperti anak sekolah yang tidak terdidik.
Dia telah berani ngerjain Bagas.
Padahal Bagas papi hire.
Untuk jaga kamu.
kalau menurut aku sih itu wajar pi

Ya mereka kan mau ngebalas perbuatannya Bagas juga.

Lupa, Bagas itu udah hajar si Boy.
Sampai dia babak belur, sampai masuk rumah sakit.
Terus sempet gak sadar lagi.
Bagi Papi, itu tidak wajar.
Bagi Papi, teman-temannya.
Kamu itu semua kurang ajar.
Papi lagi mikir sekarang.
Jangan-jangan kamu lebih baik menjauhkan diri kamu.
Dari teman-teman kamu, bukan hanya dari Boy.

Dan papi sekarang berpikir.
Jadi kurang ajar sama seperti mereka.
Enggak, kamu yang dengerin papi sekarang.
Kalau kamu bawa teman-teman kamu datang ke rumah ini.
Papi akan kirim kamu ke sekolah asrama.
Dan bukan hanya itu, semua aturan yang
Oleh Mama Adriana, Papi akan berlakukan lagi.
Mahmud, ini semua pasti kerjaan dia.
Gue yakin banget pasti dia yang ngompor-ngomporin papi.
Terus ngehasut papi lagi.
Dan sekarang papi kepikirannya kayak gini.
Sekarang temen gue lagi kena imbasnya.
Bener-bener keterlaluan itu orang.
Ya iyalah, dia sekarang berani.
Karena udah gak ada yang ditakutin lagi.
Rekaman gue udah dihapus.
Kok Mama udah mau pulang aja?
Emang Mama dari tadi di sini?
Boynya udah pulang, Pa.
Boynya udah pulang.
Kok nggak sama Mama?
Boynya itu udah pulang sebelum mama dateng tahu.
Mama ini gimana sih?
Mama bisa nggak tahu anaknya sendiri keluar dari rumah sakit?
Aduh, udah deh, Pak.
Gak sedrama.
Emangnya papa tahu?
Boy udah keluar dari rumah sakit.
Papa juga gak tahu keles.
Tapi mama yang harusnya lebih perhatian sama anaknya.
Papa juga harusnya perhatian sama si Boy.
Aduh, ya harusnya mamah lah.
Malu ini papa kan.
Sibuk di kantor.
Emang cuma papa yang sibuk?
Mama juga sibuk tahu.
Yang harusnya itu bertanggung jawab sama anak itu papa.
Lu kok jadi papa?
Papa dari tadi jangan salahin mama.